Bank Indonesia kembali menaikkan suku bunga acuan.
Menyusul keputusan Bank Sentral Amerika.
Yang menaikkan suku bunga Fed Fund Rate 25 basis point.
Gubernur Bank Indonesia menjelaskan.
Kenaikan ini merespon ketidakpastian ekonomi global yang semakin tinggi.
Di sisi lain, kenaikan bunga acuan ini berpotensi juga.
Memperlambat pertumbuhan ekonomi dalam negeri.
Bank Indonesia menaikkan suku bunga acuan 7
Days Reverse Repo Rate sebesar 25 basis point menjadi 5,75%.
Kenaikan ini menyusul keputusan Bank Sentral Amerika.
Yang baru saja menaikkan suku bunga Fed Fund Rate sebesar 25 basis point.
Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo menjelaskan,
Kenaikan suku bunga acuan ini merespon ketidakpastian ekonomi global yang semakin tinggi. Assalamualaikum warahmatullahi
Di mana pertumbuhan ekonomi negara emerging market dan Eropa.
Lebih rendah dari perkiraan, tidak merata.
Yang tidak lepas dari ketegangan perdagangan dunia.
Sehingga membuat mata uang dolar Amerika semakin kuat.
Dan aliran dana asing keluar dari negara emerging market termasuk Indonesia.
Maka rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 26 dan 27 September 2022.
Memutuskan untuk menaikkan BI 7 Day Reverse Repo Rate.
Sebesar 25 basis point menjadi 5,75%.
Demikian juga suku bunga deposit facility naik sebesar 25 basis point menjadi 5%.
Suku bunga lending facility juga naik sebesar 25 basis point menjadi 6,5%.
Keputusan tersebut konsisten dengan upaya untuk menurunkan.
Defisit.
Transaksi berjalan ke dalam batas yang aman.
Dan mempertahankan daya tarik pasar keuangan domestik.
Di sisi lain, kenaikan suku bunga acuan BI memang bukan tanpa resiko.
Kenaikan tersebut dapat memicu kenaikan bunga kredit.
Memperlambat investasi, dan melemahkan kemampuan dunia usaha.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Ekonom KOR Ahmad Akbar Susamto mengatakan,
Juga berpotensi menekan konsumsi dan akhirnya memperlambat pertumbuhan ekonomi.
Pemerintah harus mengeluarkan paket insentif untuk meminimalkan dampak kenaikan suku bunga.
Terhadap perlambatan ekonomi.
Khusus bagi bank, insentif perlu diberikan agar biaya operasional berkurang.
Dan dapat saling berkonsolidasi.
Dan untuk membahas topik Prime News malam ini,
Saya sudah ditemani oleh.
Yang pertama sebelah kiri saya ada Fajar Hirawan.
Mas Fajar, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Dan juga ada ekonom Ihsanuddin Nursi.
Dan kalau tidak salah sekarang bergabung dengan tim dari Prabowo Sandi?
Bisa saya konfirmasi di sini sekalian.
Saya diminta oleh Pak Prabowo dan ketua tim.
Tapi sebatas itu baru.
Namanya sudah masuk loh, Mas Isnur.
Tapi hitam putih belum saya terima.
Oke, baik, baik. Ini akan menjadi diskusi menarik karena bagaimanapun ini kepentingannya masyarakat luas.
Mas Fajar, kalau melihat ya apa yang sekarang.
Tadi sebelumnya saya juga sudah mendapat sedikit pencerahan dari teman saya.
Memang kondisinya secara general masih baik.
Tapi bagaimanapun juga ada yang saat ini dilakukan pemerintah.
Ambil dari sini, tutup di sini, ambil dari sini, tutup di sini.
Begitu yang dilakukan.
Should we worry now? Karena masih ada akan peningkatan.
Suku bunga The Fed hingga 4 kali sampai tahun 2020.
Satu hal yang mungkin bisa saya sampaikan di sini adalah bahwa memang.
Pemerintah saat ini sudah on track ya dengan bersama-sama dengan Bank Indonesia.
Bank Indonesia memiliki independensi tersendiri untuk melakukan reaksi kebijakan.
Khususnya terkait dengan kenaikan suku bunga Fed.
Saya pikir adalah langkah yang tepat.
Karena apa? Karena memang di sini kita berusaha untuk membuat.
Aset kita lebih menarik dibandingkan dengan negara-negara lain.
Memang kalau dari April ya.
Ya, sebenarnya memang tidak ada yang salah dengan reaksi dari Bank Indonesia, saya pikir.
Bahwa memang kalau kita berbicara masalah interest rate differential.
Saya pikir Bank Indonesia.
Khususnya sebagai Bank Sentral Indonesia menjadi salah satu.
Memiliki sebuah authority atau semacam langkah kebijakan apa yang harus dilakukan ketika terjadi ketidakpastian global.
Dan ada perubahan di tingkat global, khususnya suku bunga The Fed.
Dan saya pikir apa yang terjadi sekarang saya pikir masih dalam tahap yang batas aman.
Dan tidak terlalu di.
Tidak perlu dikhawatirkan. Masih tidak perlu dikhawatirkan, Mas Izam. Bagaimana menurut Anda?
Dan begitu asing lari, seketika terasa gejolak.
Pada posisi itu cadangan devisa 130 miliar US dollar.
Hanya dalam hitungan 7-8 bulan, cadangan devisa ambruk sampai 12 miliar US.
Dan itu semua karena Fed Fund Rate naik.
Dan itu karena BI lamban merespon.
Di kalangan perbankan itu muncul dua pendapat.
Mana yang sebenarnya diburu BI.
Melakukan stabilisasi nilai tukar dengan intervensi.
Atau memainkan instrumen instrumen moneter dengan memainkan posisi suku bunga.
Lalu bagaimana cadangan yang ada dimiliki oleh perbankan dikasih beban atau dikurangi bebannya, posisinya misalnya begitu.
Atau memang kita bermain pada tingkat inflasi kan?
Jadi pilihannya sulit semua ya artinya?
Instrumen moneter itu ada beberapa, Putri.
Jadi dalam dunia moneter itu, instrumen moneter itu cuma perantara untuk mencapai.
Nilai tukarnya stabil atau suku bunganya yang bisa diatasi sehingga terkendali inflasi.
Dalam istilah saya, dalam istilah pada umumnya yang dipakai.
Apa yang disebut dengan market risk itu diantisipasi dengan kebijakan-kebijakan.
Sesuai dengan kemampuan instrumen moneter yang dimiliki.
Jadi ada tujuan-tujuan intermediate dengan alat-alat moneter yang dimiliki untuk mencapai stabilitas moneter.
Kalau yang sekarang sudah sesuai track belum?
Saya ingin mengatakan begini.
Kesalahan awal dari pemerintah Republik Indonesia dan kebanyakan masyarakat dunia adalah ketika melihat krisis Amerika 2008.
Orang semuanya sepakat itu subprime mortgage crisis.
Padahal itu dimulai dengan defisit neraca perdagangan Amerika terhadap Cina sebesar 323 miliar US dollar pada.
Yang dipicu sesungguhnya oleh harga minyak sebesar 147 dolar per barel pada 14 Juli 2000.
Dampaknya adalah terkena Fannie Mae dan Freddie Mac.
Kalau Fannie Mae kena, Freddie Mac kena, itu kena yang namanya subprime.
Padahal George Walker Bush baru memberikan yang namanya fasilitas kredit murah pada 2004.
Nah, kalau terkena perusahaan layoff ya terkena surat utang lainnya.
Baru terjadi yang namanya subprime.
Jadi akar masalahnya.
Bukan pada persoalan sesungguhnya pada subprime, pada industri keuangan.
Tapi akar masalahnya adalah kekalahan perang dagang.
Dan itu diakui pada awal Trump.
Peterson Institute of International Economic menyatakan, begini ngelihatnya katanya.
Ketika kita lihat defisit neraca perdagangan Amerika terhadap Cina makin besar.
Tahu nggak bangkit berapa? 376.
Maka sesungguhnya akar masalah ada di perdagangan.
Artinya yang dilakukan Amerika saat ini adalah menyelamatkan kan?
Untuk Amerika.
Makanya Trump terakhir ngomong nih.
Ini kalimat Trump.
Paling terakhir hebat sekali omongan Trump.
Buat saya dia menyelamatkan bangsa Amerika luar biasa di sini.
Itu kalimat dahsyat.
Dahsyat itu kalimat.
Jadi maksud saya begini.
Tapi kemudian berdampak kepada kita.
Loh, suka tidak suka.
Karena Amerika itu kepala.
Ketika yang namanya kepala bergerak, ekornya lebih gede geraknya.
Sebenarnya sudah bisa diantisipasi sejak jauh-jauh hari kalau menurut Anda.
Kalau Anda bikin ekonomi terbuka.
Lalu Anda bilang, ini nih situasi di luar bikin gua rusak.
Loh, kok kalau giliran dana masuk bikin ekonomi Anda baik, Anda diem?
Nggak fair dong.
Saya ingin mengatakan begini.
Yuk sikap kita proporsional dalam memandang sesuai dengan keilmuan gitu ya.
Sama Sri Mulyani, Menteri Keuangan yang hebat itu.
Bersama Agus Martowardoyo, Gubernur Bank Indonesia itu.
Eh, dunia internasional begini loh.
Anda bikinnya apa?
Kenapa Anda masih tetap melakukan globalisasi?
Kenapa Anda tidak melakukan yang namanya inward looking?
Itu omongan saya terbuka di depan Tito Karnavian.
Itu omongan saya terbuka di beberapa pejabat tinggi.
Saya ingin mengatakan begini.
Ini kan bukan kerjaan saya yang pertama, Putri.
Tapi itu juga yang mungkin juga dilihat oleh beberapa.
Pelaku pasar, kemudian beberapa pengusaha.
Melihat pemerintah mengatakan oke ini aman, ini tenang, ini semua baik-baik saja.
Tapi sangat bertentangan.
Kita lihat yang paling dekat Cina yang sudah segitu besarnya pun merasakan dampak yang luar biasa.
Sampai seorang Xi Jinping juga melakukan langkah-langkah yang luar biasa gitu loh.
Kita tahu memang terkait dengan ekonomi Cina misalkan atau ekonomi Jepang memang mengalami pelambatan ya.
Tapi kalau kita lihat dari ekonomi Indonesia, saya pikir.
Sekarang ini dalam tahap yang masih batas yang cukup aman.
Dalam artian kenapa?
Saya pikir hari ini Bursa Efek Indonesia dan juga nilai tukar rupiah sudah memperlihatkan tren yang sangat positif.
Menguat seperti itu.
Apresiasi dan juga meningkat.
Kemudian terkait dengan indikator keuangan lainnya, saya pikir kalau misalnya.
Terkait dengan rasio kecukupan modal sepertinya capital adequacy.
Saya pikir kondisi ini adalah salah satu yang patut kita syukuri dan saya pikir juga ini menjadi salah satu tahapan untuk.
dalam artian ketika terjadi ada jalan kita harus berpikir kita harus berpikir kita harus berpikir
Ketika terjadi ada gejolak ketidakpastian global dalam hal ekonomi, saya pikir pemerintah saat ini memiliki sebuah skema yang cukup reaktif untuk menjaga stabilitas ekonomi di
Tapi bagaimanapun juga skema reaktif itu paling tidak sudah mempengaruhi yang paling sederhana nih, misalnya suku bunga acuan.
Yang itu juga berpengaruh kepada misalnya loan ya, pinjaman.
Yang sederhana aja misalnya.
PR atau apa.
Itu kan artinya kan kita sendiri juga sudah harus.
Siap-siap gitu loh masyarakat.
Instruksi itu bisa ditanya Putri, ketika Anda masuk di wilayah itu maka pertanyaan menjadi berapa besar undisbursed loan, pinjaman yang tidak dicairkan dibanding sama tahun lalu.
Itu cara ngelihatnya kalau Anda masuk ke perbankan.
Ini kerjaan gue nih.
Kalau konstruksi ini kita langsung bisa melihat.
Karena bisa kita lihat kenapa sampai akhirnya undisbursed loan itu lebih besar dari tahun lalu. Kenapa coba?
Apa yang terjadi, Mas?
Saya pikir gini ya, oke, Bang Ichsan ini adalah salah satu ekonom yang mungkin saya hormati ya ketika masa-masa kuliah juga.
Kalau saya sih selalu berpikirnya begini, bagaimanapun itu harus bisa ditarik secara membumi.
Karena omongan elit seperti ini juga tidak akan berpengaruh banyak kepada.
Tapi yang sederhana saja, ketika menaikkan suku bunga acuan, katakanlah yang sederhana KPR naik, artinya pos
Pos pengeluaran juga harus kita tambahkan ke cicilan itu sederhananya.
Itu artinya kita harus mengurangi pos pos yang lain gitu.
Betul. Jadi memang benar sekali Mbak Putri.
Jadi kita bisa tahu bahwa salah satu masalah kita kan pertama adanya defisit neraca perdagangan.
Karena memang di dalam negeri.
Sudah terjadi kan?
Dan saya pikir juga beberapa skema-skema kebijakan yang dilakukan oleh Bank Indonesia dan juga saya pikir juga dari Kementerian Keuangan sudah sangat jelas bahwa ketika kita berbicara masalah defisit neraca perdagangan misalkan.
Kita berusaha untuk meningkatkan kapasitas industri dalam negeri dengan memberikan insentif-insentif khususnya bagi pelaku-pelaku atau industri-industri yang mampu.
Mengekspor dan mampu melakukan substitusi impor.
Jadi memang salah satunya juga terkait dengan neraca perdagangan juga.
Saya pikir juga karena adanya tren kenaikan harga komoditas khususnya minyak.
Itu juga bisa menjadi salah satu upaya, salah satu tanda bahwa kita memang harus melakukan kebijakan konversi energi.
Khususnya B20 tadi.
Saya pikir sudah mulai digaungkan.
Dan saya pikir ini berusaha untuk bagaimana caranya menekan neraca perdagangan.
Dan juga terkait dengan neraca perdagangan saya pikir masih bisa dalam track surplus.
Pasti sulit menekan neraca perdagangan.
Konsumsi kita juga banyak yang impor kan?
Kalau lihat dari struktur.
Daging, beras, buah.
Kalau terkait dengan struktur ekspor dan impor.
Kalau misalkan sekarang apa yang dilakukan oleh pemerintah khususnya Kementerian Keuangan, saya pikir sudah mulai melakukan aksi yang nyata.
Walaupun memang agak terlambat, bisa saya bilang ini pribadi saya.
Karena kita berusaha untuk menekan.
paling tidak sudah diakui itu
Kita menekan untuk bagaimana caranya mengurangi nilai impor.
Yang menarik sekarang setelah jeda, karena memang ada rasa percaya diri yang cukup tinggi yang ditunjukkan oleh pemerintah.
Tapi sebenarnya seberapa.
Dengan mengakui lebih dahulu bahwa kami memang rentan, danaunya dangkal.
Nah itu dia, nanti setelah jeda ya dengan Mas Isanuddin Nursi, nanti saya tanya.
Apakah rasa percaya diri yang saat ini dimiliki pemerintah memang benar adanya seperti itu atau ada hal lain sebenarnya?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal dampak dari kenaikan suku bunga acuan The Fed.
Kemudian yang diikuti dengan kenaikan suku bunga Bank Indonesia.
Kami di sini berusaha membicarakan hal yang membumi ya.
Jadi saya juga akan mengajak para narasumber saya membicarakan hal yang membumi.
Di awal tadi kita sudah membahas bahwa kita sekarang ada cicilan, itu hal sederhana yang dihadapi manusia-manusia seperti saya.
Warga Indonesia seperti saya.
Bang Iksan, tapi sekarang kalau misalnya melihat rasa percaya diri pemerintah nih.
Apakah memang begitu benar adanya?
Kalau misalnya memang dilihat dari angka mungkin bisa.
Tapi bagaimanapun kan kalau misalnya saya mendapatkan insight tadi dari rekan saya koresponden Pangeran Punce mengatakan.
Saat ini yang dilakukan pemerintah ambil dari sini tutup ke sini, ambil dari sini tutup ke sini.
Berapa lama itu bisa dilakukan?
Ini menarik nih pertanyaan Anda nih.
Saya kasih tahu sama Anda, Putri.
saya kemarin berhadapan sama anda putri
saya kemarin berhadapan sama anda putri ya
Masalah seorang anggota.
Saya berhadapan dengan Misbahun kemarin.
Atau itu kan target tidak tercapai.
dua ribu sembilan belas target kita rp empat belas empat ratus
Berapa penurunan itu sebenarnya?
6,5%, angkanya lebih kecil pada hitungan itu karena cuma 1.000 posisinya.
Dampaknya pada perhitungan pendapatan negara 21.
pendapatan negara dua ribu satu ratus empat puluh dua triliun itu berarti kalau pakai standarnya mana nih
Kalau pakai standar 2018 berarti dia mengecil posisinya.
Kalau dia pakai 14-4 memang posisinya membesar.
Lalu saya masuk ke dalam posisi bagaimana pendapatan dalam negeri.
Saya hitung pajak.
Kalau pakai konstruksi misalnya berdasarkan 13.
Dia menciut deh.
Menciutnya dari prosentase kita.
Tapi begitu kita masuk angka mutlak, triliun, Putri.
Angka persentase, angka relatif kecil.
Artinya apa itu?
Artinya sesungguhnya kekayaan Anda sedang diambil kalau secara mikro. Gitu loh.
Secara mikro Anda sedang dikuras.
Secara makro kelihatan.
Ih, gua habis nih dengan jatuhnya nilai tukar.
Lalu kemudian saya terjemahkan lebih lanjut.
Kalau begitu kita terjemahkan ke dalam angka pertumbuhan.
yang tadi dibilang sebagai lima tiga lima empat
Saya sejak awal menyebut.
Iksanuddin Nursi sejak yang namanya tampil di Komisi 11 2015 hingga hari ini.
Pemerintah tidak akan pernah bisa lebih dari 5,1 plus minus 0,2.
Angka saya ternyata terbukti, Putri.
empat sembilan bergerak ke lima tiga
pemerintah tidak pernah bisa keluar dari posisi ini
Dari posisi itu.
Artinya sesungguhnya bisa dilihat.
Berapa sesungguhnya kapasitas pemerintah dalam melakukan pembiayaan?
Sekaligus melihat struktur perekonomian secara fundamental.
Nah, ini dua nih.
Struktur perekonomian secara fundamental.
Sambil melihat posisi bagaimana kira-kira kita menghadapi situasi luar.
Saya jawab yang pertama.
Karena resiko pasar Anda tidak pernah bisa hadapi dengan baik.
Dan itu sejarah namanya sejak 97 hingga hari ini.
Dan itu saya sebarkan di 150 wartawan.
Ini grafik saya.
Struktur yang kedua apa?
Kalau kemudian kita lihat situasi luar.
Maka pertanyaannya menjadi.
Seberapa jauh kita bisa mendapat keyakinan internasional global.
Bahwa kita dalam posisi yang kuat.
Nah, muncul tiga pendapat kredit rating.
Bahwa Anda dalam track yang benar.
Bahwa Anda tetap memperoleh investment grade.
Kalau investment grade kenapa kabur?
Kan masalah jadinya.
Karena memang logikanya kan business as usual.
Kalau misalnya ada yang bisa lebih memberikan.
Kalau business as usual.
Anda terus menerus abnormal dong.
Bukan bahasa Ichsanuddin Noorsy.
Kalau Anda terus menerus situasi abnormal.
Dan abnormal itu terjadi terus.
Maka sesungguhnya Anda dalam posisi normal.
Normal yang abnormal.
Itu berarti sekarang posisi Indonesia.
Dan itu bukan sekarang.
Artinya balik ke yang pertama.
Pertanyaan besarnya menjadi.
Loh, kenapa kita tidak memperbaiki akar masalah?
Nah, ketika kita sadar akar masalah.
Maka muncul kajian-kajian tentang.
Bagaimana menarik relasi perdagangan?
Dengan relasi keuangan.
Sebagaimana Trump melihat.
Jangan terburu-buru dong naikin suku bunga.
Gue sedang melakukan pemulihan perdagangan.
Gitu loh logika logika.
Dan itu juga sudah dikatakan Trump ya.
Setelah The Fed menaikkan suku bunga yang terakhir ini.
Itu gitu melihatnya.
Pernyataan Bang Isan.
Terkait dengan pertumbuhan ekonomi.
Yang hanya bergerak 4,9 ke 5,3.
Oke, memang sebenarnya.
Di sini kita harus.
Harus akui bahwa memang.
Bisa dibilang ini bukan pergerakan yang pelan.
Tapi ini ada stabilitas pertumbuhan ekonomi.
Trennya masih positif.
trennya naik oke
Trennya masih positif.
Dan kenapa sih kita selalu
Selalu ribut dengan.
Atau angkanya yang rendah.
Kita lihat dari angkanya yang stabil saja.
Stabil tapi menjanjikan.
Dalam arti mengalami peningkatan.
Jadi di sini yang mau saya tekankan.
Adalah adanya pertumbuhan ekonomi yang berkualitas.
Bukan masalah kuantitas tapi kualitasnya.
Kenapa? Karena satu.
Pertumbuhan ekonomi yang sedang-sedang saja gitu.
Dalam hal ini.
Dan ini masih dalam kisaran.
Dan juga ini masih.
Di bawah target.
dari rpjmn dua ribu lima belas dua ribu sembilan belas
Dan kemudian terkait dengan.
Memang di sini kita lihat angka.
Kita berbicara dengan angka dan fakta.
Memang di lapangan mungkin ada beberapa yang merasakan.
Jadi angka rasa itu memang harus.
Bagaimana caranya fine tuning.
Antara data dan fakta.
Itu menjadi PR kita memang.
Dalam hal ini kita berusaha untuk.
Memang turun ke lapangan.
Berusaha untuk mencari tahu.
Apa sih akar permasalahannya?
Nah, itu dia yang sebenarnya saya.
Pemerintah bisa menghadirkan angka-angka yang dahsyat.
Untuk rakyat biasa seperti saya.
Saya tidak mengerti itu.
Tapi kemudian psikologis di lapangan.
Psikologis di bawah.
Itu saat ini sudah bergejolak.
Mbak Putri, yang penting.
Yang saya mau tekankan di sini adalah.
Pemerintahan saat ini berusaha untuk.
Dalam artian menjaga beberapa poin di sini.
Yang pertama adalah kerangka makroekonomi yang kokoh.
Yang tadi saya sudah sebutkan.
Kita berusaha untuk memberikan.
Banyak sekali program-program.
Terkait dengan jaminan bantuan sosial.
PKH, KIS, KIP.
Untuk terkait dengan keadilan ekonomi.
Kedua, masalah keadilan ekonomi.
Yang ketiga, kalau kita bicara.
Tata kelola pembangunan kita.
APBN kita sudah mulai.
Digunakan untuk hal-hal yang produktif.
Dan penyerapannya cukup baik.
Tidak seperti sebelumnya.
Yang terkesan bahwa ini harus dihabiskan.
Di masa-masa akhir tahun.
Yang keempat, masalah pembangunan yang berkelanjutan.
Infrastruktur yang begitu masif.
Saya pikir memang ini tidak bisa dirasakan dalam jangka pendek.
Tapi kemudian kemarin juga direm juga kan.
Setelah ada hitung-hitungan yang tidak mungkin juga.
Ada beberapa proyek yang memang masih belum jalan.
Memang itu akan dievaluasi.
Tapi proyek-proyek yang infrastruktur yang sedang berjalan.
Itu masih terus.
Ini kan kita lagi gencar-gencarnya pembangunan infrastruktur.
Walaupun ada yang bilang bahwa.
Atau makan jalan.
Atau makan infrastruktur.
Tapi perlu ditekan bahwa ini di jangka panjang.
Nanti akan menumbuhkan sentra-sentra ekonomi baru.
Membuat akses yang tadinya tidak punya akses.
Ke dalam ke pasar dan selanjutnya.
Dan satu hal lagi yang mungkin.
Bisa menjadi catatan bahwa.
Kita berusaha untuk dalam hal ini.
Menekankan bahwa kita berusaha untuk.
Menekankan kemandirian ekonomi.
BUMN kita sudah mulai.
Ikut andil dalam pembangunan infrastruktur.
Kita tidak lagi.
dan terkait dengan uang
Dan terkait dengan utang.
Saya pikir banyak sekali.
Hal-hal miring atau kata-kata.
Atau di sosial media yang muncul.
Bahwa memang utang kita sangat besar.
Size ekonomi kita juga semakin besar.
Dan kalau dibicara masalah persentase terhadap PDB.
Itu masih sangat jauh dari batas aman.
Debt per kapita berapa ya?
Debt per kapita.
Kalau misalnya dia per kapita.
Berapa? Saya nanyanya debt per kapita.
Bukan soal depresi.
Bukan per PDB.
Saya nanya per kapita.
Bahwa yang namanya penduduk itu punya beban.
Utang itu berapa?
Kalau larinya ke utang.
Itu makronya mungkin kacau.
Tapi utang itu kan digunakan untuk membangun infrastruktur, Bang.
Dan nanti mungkin anak, cucu dari Bang Ican bisa menikmatinya.
Indikator sederhana dari infrastruktur.
Kita nggak usah berdebat macam-macam gitu ya.
Gitu loh kesannya pakai World Economic Forum.
Oke, indeks persaingan kita memang meningkat.
Tapi apa makna persaingan secara ekonomi?
Indikator pertama harga.
Kenapa gejolak harga terjadi infrastrukturnya kayak gitu?
Gejolak harga terjadi.
Bagaimana Anda bilang inflasi stabil, harga beras begitu rupa.
Padahal suplainya banyak.
Oke. Anda pergi ke pasar nggak?
Harga pangan itu fluktuatif, Bang.
Kalau Abang bisa lihat dari data.
bisa lihat dari data data phaps bank indonesia
Itu selalu fluktuatif.
Nanti setelah jeda kita bahas lagi bagaimana.
Debatnya jangan pokrol.
Kalau pokrol saya mundur.
Saya bukan pedebat pokrol.
Nanti yang pasti setelah jeda.
Saya ingin menanyakan hal yang kembali mendasar.
Haruskah kita khawatir sekarang?
Karena rakyat tidak butuh kata-kata yang manis. Betul.
Kalau misalnya buruk, katakan buruk.
Ayo kita berjuang bersama-sama.
Hanya itu saja.
Karena bagaimanapun kita tahu.
Kita sedang menghadapi situasi politik juga.
Politik dan ekonomi yang bergejolak.
Itu bukan kombinasi yang baik.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime.
Kami masih membahas soal kondisi perekonomian Indonesia.
Yang bagaimanapun kita tahu.
Kita menghadapi tahun politik nih Bang sekarang.
Sekalipun juga pemerintah mengatakan semuanya stabil.
Kembali ke kata-kata saya sebelum jeda tadi.
Kalau misalnya masyarakat permintaannya sederhana.
Kalau memang jelek, katakan jelek.
Tidak ada yang harus ditutup-tutupi.
Itu kan sebenarnya sederhana ya Bang Isan.
Atau Anda melihatnya bagaimana?
Pertama ditolak bahwa daya beli.
Tapi akhirnya diakui.
Daya beli terjaga. Ya.
Terjaga bahasanya kata Mas Fajar.
Ditolak bahwa fundamental makro rentan.
Akhirnya diakui rentan.
Padahal itu bukan kerja hari ini.
Dan padahal mereka-mereka itu yang terus-menerus berkuasa secara ekonomi. Gitu.
Jadi sudah lebih dari satu generasi.
Mereka-mereka yang berkuasa.
Tapi akhirnya diakui juga rentan.
Yang ketiga, ini angka menarik.
Terakhir sekali saya mau bilang.
Pemerintah menawarkan SBN 51,1 triliun.
Berapa yang laku?
Duga berapa coba?
Berapa? Setengahnya ada?
dengan posisi lima tujuh puluh lima
Berapa yang laku?
anda bilang setengahnya
Nggak ada setengahnya.
Jauh dari perhitungan.
SBM posisinya dan begitu.
Berarti mereka bisa kabur setiap saat.
Angka yang paling menarik lagi ketika.
IHSG yang dengan naikkan 5,7.
Tetap masih di bawah standar psikologis.
Di bawah 6.000.
Padahal angka saya sebelumnya.
Ternyata enggak tuh.
Analisis saya sebenarnya 60.
dengan kenaikan lima tujuh puluh lima
tapi ternyata bergeser ke lima sembilan ratus dua puluh sembilan
Artinya terganti.
Tiga angka ini menunjukkan.
Makro nih menunjukkan bahwa
Situasi di pasar, situasi di pasar.
Itu masih belum baik di keuangan.
Sekarang kita pindah.
Kita pindah ke ini kan keuangan tadi.
Sekarang kita pindah ke perdagangan.
Kalau kita ngeliat perdagangan.
Saya pergi ke Pasar Induk Cipinang.
Gudang penuh posisinya.
Oke, harga tetap tinggi tuh.
Bukan, bukan sekedar mata rantai di studio.
Anda mengambil harga internasional yang mahal.
Padahal harga internasional 6.000.
Terjadi di situ.
Berdasarkan selisih saya.
Termasuk dengan beberapa level menteri gitu ya.
Jadi begitu harganya.
Marginnya ketinggian, Putri.
Akibatnya jatuhnya harganya tinggi.
Satu. Yang berikutnya.
Setelah saya pindah lagi produksi garam.
Garam teriak-teriak juga posisinya.
Pindah lagi ke tempat lain.
Ada yang salah ketika kita bicara infrastruktur.
Yang tidak ketemu dengan posisi hari ke hari tadi.
Betul, infrastruktur akan bicara tentang jangka waktu berikut.
tetapi pada saatnya selesai
Tetapi pada saat yang sama.
Infrastruktur itu sesungguhnya.
Mana yang harus disegerakan?
Artinya pakai bahasa sederhananya.
Ada skala prioritas dong.
Tidak gabiah uyah begitu aja.
Ah, lu ambisius banget sih.
Bangun infrastruktur gitu loh.
Sejak awal saya bilang begitu.
Nah, dari sini saya lihat tuh.
Ada yang salah di perdagangan.
Nah, ketika masuk di perdagangan.
Ternyata kita tetap tidak bisa memotong mata rantai distribusi yang panjang.
Nah, apa kondisinya berarti?
Kita belum memperbaiki.
Bagaimana yang katanya.
Logistic performance index kita membaik.
Kan infrastruktur terukur pada fase dua.
Rasa percaya diri yang saat ini dimiliki pemerintah.
Menurut Anda itu real atau tidak?
Kalau dilihat dari mereka mencoba mengantisipasi pada sektor keuangan.
Tadi mereka juga sesungguhnya.
Dalam posisi panik juga melihatnya.
Ada yang ditutupi.
Ferry Warjiyo itu begitu dilantik.
Naikin suku bunga.
Yang diungkapkan oleh Ferry Warjiyo itu.
Ungkapan tahun 2002.
artinya dia mengulangi peristiwa dua ribu dua
2002, 16 tahun.
Artinya dia bukan memberikan obat.
Bukan obat yang ampuh gitu loh maksud saya.
Di sektor perdagangan.
Juga bukan obat yang ampuh.
Oke, Mas Fajar.
Saya sebenarnya di sini ingin memberikan message point adalah.
Sebenarnya kita berbicara masalah ekonomi kita.
Kerangka makroekonomi kan yang kokoh.
Saya pikir juga Bang Ican juga sudah mengakui.
Kita ada progres yang cukup baik.
Dalam terkait dengan pertumbuhan ekonomi.
Sekali lagi saya bilang bahwa ini pertumbuhan ekonomi.
Bukan masalah kuantitas.
Memang ini hanya satu periode.
Dan memang dibutuhkan satu periode berikutnya.
Terkait dengan pembangunan pembangunan.
Dan proses pembangunan yang sedang terjadi sekarang.
Memang dibutuhkan masih.
Ada jangka waktunya ke depan.
5 tahun ke depan saya pikir.
Dan terkait dengan tadi.
Daya beli menurun.
Bukan daya beli menurun saya pikir.
Daya beli terjaga.
Suatu pencapaian yang cukup baik ya.
Dan masih di kisaran inflation targetingnya BI.
Dan kalau misalnya kita berbicara masalah rasa.
Tadi Bang Isan.
Terima kasih sekali sudah melakukan.
Blusukan ke pasar.
Tapi memang kita coba lebih fair lagi.
Kita coba tanya kepada ibu-ibu yang sering ke pasar.
Ya, terkait dengan.
Benar nggak sih memang harga itu melonjak cukup tinggi?
Tapi saya pikir saya punya ibu juga gitu ya.
Dan saya sering bertanya juga terkait dengan kalau dia ke pasar seperti apa dan.
Dan ibu saya bilang ya masih stabil.
Dia masih 100 ribu masih bisa beli banyak gitu.
Dan satu hal lagi.
Yang perlu digarisbawahi, Mbak Putri.
Pertama kita.
Pemerintah saya pikir punya semacam skema.
Kebijakan yang memang berusaha untuk memperkuat stabilitas ekonomi.
Dan juga pertumbuhan ekonomi kita ke depan.
Tadi saya sudah sebutkan ada 5 pilar saya pikir yang sudah dijalankan.
Dan mungkin akan terus dijalankan oleh pemerintah.
Yang pertama tadi kerangka makroekonomi yang kokoh.
Itu sudah terbukti.
Kemudian terkait dengan keadilan ekonomi.
Banyak program-program bantuan yang sudah mulai dilakukan dan dikerjakan.
Terakhir pertanyaan sederhana.
Kita harus khawatir nggak sekarang?
Atau udah tenang-tenang aja?
Semua baik-baik aja?
Saya bisa pastikan ekonomi kita dalam posisi yang cukup aman.
Itu kalimat Bank Dunia.
Saya cuma dua kalimat.
Itu kalimat Bank Dunia.
Itu yang terjadi tadi ditandatangani 3,85.
Dan itu saya buat overpricing.
Soal Inalum terhadap posisi.
Otoritas pengambil kebijakan.
Dia lebih hebat.
Dia lebih hebat dari otoritasnya.
Bang Iksan, terima kasih banyak sudah bergabung di sini.
Mas Fajar, terima kasih banyak sudah bergabung sini.
Terima kasih, Mbak Putri. Diskusi.
Ekonomi tidak pernah sesenang dan senyaman ini.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali. Itu karena gue bikin joke.